Dukungan terhadap calon pasangan Prabowo Sandi terus bermunculan.
Kali ini Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah Dahnil Anzar Simanjuntak.
Bersedia menjadi koordinator juru bicara tim pemenangan Prabowo Sandi.
Seperti berita yang dilansir detik.com, Daniel melalui pesan tertulisnya.
Menyatakan untuk menerima ajakan Prabowo Sandi dan bersedia sebagai juru bicara tim pemenangan.
Sementara itu, Daniel juga menyatakan tidak akan mundur dari jabatannya sebagai Ketua Umum Pemuda Muhammadiyah.
Tidak ada pembelaan yang terang dari pimpinan KPK dan menurut saya mereka kurang Namun demikian, Daniel memastikan PP Pemuda Muhammadiyah netral dalam Pilpres 2019.
Sementara itu, dukungan juga dilakukan ratusan orang yang tergabung dalam gerakan Simpatisan Jokowi.
Dengan menggelar deklarasi dukungan terhadap pasangan Joko Widodo dengan Ma'ruf Amin Kamis sore.
Gerakan simpatisan Jokowi ini akan fokus pada pemilih pemula dan menyerap keinginan pemilih milenial.
Dengan menargetkan 4 juta suara untuk wilayah Pulau Jawa.
Mereka juga akan menjadi relawan yang menangkal.
Berita hoax serta mensosialisasikan isu lingkungan dan sosial.